Ke BUMN sektor energi, Kementerian Badan Usaha Milik Negara berharap proses akuisisi PT Pertamina Gas oleh perusahaan gas negara rampung paling lambat Agustus 2018.
Peralihan kepemilikan saham tersebut merupakan bagian dari proses pembentukan Pertamina sebagai holding BUMN migas.
Kementerian BUMN menginginkan semua pihak bisa melaksanakan dengan baik yang diputuskan pemerintah terkait holding BUMN migas.
Skema konsolidasi Pertagas dengan PGN bertujuan menetapkan PGN sebagai subholding bisnis gas Pertamina.
Proses akuisisi diprediksi rampung dalam 4 bulan sejak holding BUMN Migas resmi berdiri.
Atau tepatnya rampung pada Agustus 2000.
Sementara itu proses melalui merger bisa memerlukan waktu setahun lebih.